Lembaga Energi Internasional Natural Resource Governance Institute ataupun juga NRGI melaporkan indeks tata kelola sumber daya Indonesia pada 2017 berada di peringkat 12 dari 89 negara yang diteliti.
Dalam laporan terbaru yang berjudul 2017 Resource Governance Index, tata kelola sektor minyak dan gas bumi Indonesia mendapat nilai 68 dari 100 poin dan mendapatkan predikat memuaskan.
Sementara untuk kawasan Asia Pasifik, tata kelola sumber daya Indonesia berada di peringkat ketiga setelah Australia dan India.
Kendati memuaskan, perizinan sektor migas di Indonesia mendapat skor terburuk dari 18 komponen penilaian.
NRGI merekomendasikan perlunya penyederhanaan perizinan, penegakan aturan, dan transparansi mengenai kepemilikan sebenarnya dari perusahaan sektor sumber daya di Indonesia.
Dan berikut ini ada daftar peringkat indeks tata kelola.
Sumber daya yang dirilis oleh NRGI, kita lihat bersama yang berada pada posisi pertama.
Tata kelola sumber daya terbaik adalah Norwegia dengan skor 8.
Ini merupakan salah satu negara yang kaya ya dengan sumber daya alam dan tata kelolanya tampaknya sudah lebih maju karena mereka juga berasal dari negara maju ya, dari Eropa ya.
Lalu selanjutnya kita lihat yang berada pada posisi kedua adalah Chili dengan skor 8.
Lalu pada posisi ketiga adalah Inggris dengan skor perolehan 73.
Dan Indonesia berada pada posisi ke-12 dengan skor.
68 sudah relatif baik, tapi masih ada beberapa kategori yang perlu ditingkatkan lagi agar tata kelola sumber daya kita bisa naik peringkat pada periode selanjutnya.